Ada yang berbeda di Pondok Pesantren Nurul Hidayah di Dusun Tempel, Sempu Andong, Boyolali, Jawa Tengah pada Minggu malam.
Dipimpin langsung oleh Nur Rohman, pemimpin pondok pesantren, para santri dan pengasuh pondok.
Berkumpul di luar ruangan dengan membawa Al-Quran dan juga lampu minyak.
Mereka kemudian berjalan sambil mengumandangkan salawat burdah menuju lapangan di tengah sawah di desa setempat.
Dalam kesempatan itu, pengasuh pondok mengingatkan kembali para santri saat para wali mengenalkan ajaran Islam dan Al-Quran.
Dalam suasana tenang hanya dengan penerangan lampu minyak.
Menjelang berakhirnya Ramadan, para santri pun sudah hatam 30 juz Al-Quran.
Selain itu, kegiatan tersebut bertujuan.
Para santri merasakan perjuangan Wali Songo dalam mensyiarkan agama Islam di desa-desa.
Dengan adanya itu kita selalu mengenang dalam tahunnya setiap nuzul Quran, santriwan, santriwati.
Kita ajak bersama-sama munajat ke Allah dengan ada di alam terbuka begini pakai sentir.
Harapan kami bisa mengingat anak-anak tersebut untuk selalu tambah perjuangannya dengan perjuangan zaman-zaman dahulu.
Santri pun mengakui suasana hening dan penerangan yang redup membuat lebih tenang saat membaca Al-Quran.
Kita bisa menyentuh dalam hati sangat karena kita bisa merasakan apa yang dirasakan pada zaman dahulu saat tidak ada listrik.
Kalau busuknya lebih busuk atau?
Lebih khusyuk lagi, bisa tersentuh dalam hati, pokoknya bisa emang merasakan ketentraman sebenarnya gitu.
Lebih terasa mendalam, lebih menghayati seperti itu.
Kalau ini meniru jejak Nabi gitu?
Ya, karena dulu sebelum ada penerangan, para nabi mengaji menggunakan lampu sentir.
Jadi kita mengikuti jejak para nabi zaman dahulu seperti itu.
Setelah selesai membaca Al-Quran bersama-sama, para santri dan pengasuh pondok pesantren kembali ke pondok.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.